Sektor pariwisata menjadi salah satu industri yang paling terdampak virus corona.
Pemerintah pun terus memikirkan solusi untuk kembali menggairahkan sektor ini.
Dilansir dari laman cnbc.com, Menteri Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Membuka kemungkinan untuk melakukan upaya menarik wisatawan dari Tiongkok.
Korea Selatan, dan Jepang dalam kurun waktu 1 hingga 2 bulan ke depan.
Guna menggenjot sektor pariwisata Indonesia.
Sementara destinasi wisata utama yang disiapkan adalah Pulau Bali.
Menanggapi pernyataan Luhut, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wishnutama mengklarifikasi.
Pemerintah tidak akan begitu saja mendatangkan turis dari Tiongkok, Korea Selatan, dan Jepang.
Hingga masa pandemi benar-benar usai.
Sempat bicara sama Pak Luhut berkaitan dengan hal ini. Tapi menurut saya, dan saya juga meyakini.
Mungkin setelah pandemi ini berakhir.
Ya kan? Karena kan tidak mungkin ya kalau pandemi ini masih berjalan.
Orang juga nggak bisa ke mana-mana.
Mungkin maksud Pak Luhut setelah pandemi ini berakhir.
Meski demikian, Wishnutama tidak memungkiri.
Angka pekerja di sektor pariwisata dalam negeri memang cukup tinggi.
Sehingga ketika terjadi sesuatu terhadap sektor pariwisata,
Seperti imbas dari virus corona saat ini.
Maka nasib para pekerjanya pun menjadi abu.